Kau sudah membunuh Mahesa.
Aku akan membalaskan dendam kepadanya.
Cepat lepaskan keponakanku, Argadana.
Kau ingin aku melepaskan.
Yang telah aku tangkap.

Lakukanlah, Raden. Dan adikmu akan binasa.

Rai Surawisesa. Aku menyerah. Serahkanlah dirimu untuk ditukar dengan.
Tapi tepati janjimu. Kau harus membebaskan Rai Surawisesa. Jangan, Raden. Lebih baik kita serang dia bersama-sama. Tidak, Paman. Itu bisa membahayakan nyawa.
Tidak apa-apa. Aku menyerah. Ada bagusnya kalau aku melepaskan Surawisesa, tapi mendapatkan Kian Santang. Surawisesa tidak lebih dari sekedar ikan.
Tapi Kian Santang akan sangat mudah bagiku untuk menangkap Surawisesa.
Jika dia kutangkap. Baiklah. Kalau begitu, serahkan dirimu. Prajurit. Ikat dan bawa.
Raden, bagaimana? Kamu tidak apa-apa? Aku tidak apa-apa, Umar. Kau mau apa?
Jangan bertindak bodoh, karena aku tidak akan segan-segan.
Aku